Pondok milik Kosasi di bantaran Sungai Mentaya, Kecamatan Pulau Hanaut, Kabupaten Kotawaringin Timur, Kalimantan Tengah ini terbakar habis pada Kamis petang. Ya Allah.
Untuk memadamkan kobaran api, warga yang berada di atas perahu berupaya menyiramkan air sebanyak-banyaknya ke sumber api.
Meski berhasil memadamkan api, namun pondok kosasi yang terbuat dari kayu ini luluh lantah.
Sementara Kosasi ditemukan warga dalam keadaan tewas terbakar.
Kapolsek Pulau Hanaut Ibtu Saherlan yang dikonfirmasi melalui telepon membenarkan kasus kebakaran tersebut.
Kapolsek menambahkan jenazah korban telah dievakuasi dan diantar warga dan aparat TNI untuk disemayamkan.
Polisi mengaku kesulitan menyelidiki penyebab kebakaran akibat tidak ada satupun saksi di lokasi kejadian saat terjadinya kebakaran.
Sementara itu, para santri di Pondok Pesantren Serambi Mekah di Desa Blang Berondang, Kecamatan Johan Pahlawan, Aceh Barat, Aceh, panik saat kebakaran melanda pesantren mereka.
Kobaran api dengan cepat membesar hingga menghanguskan bangunan asrama yang terbuat dari bahan kayu.
Akibatnya sebanyak 20 pondok milik santri ini rata dengan tanah.
Petugas pemadam kebakaran mengerahkan 3 unit mobil damkar ke lokasi kejadian.
Meski api berhasil dipadamkan,
Namun asrama yang telah rata dengan tanah membuat barang milik santri tidak dapat diselamatkan.
Armada kita kerahkan 3 unit.
Tiga unit dengan jumlah kubikasi airnya dalam satu unit itu sekitar 15 kubik air untuk tahap pertama.
Ini kita sudah dua unit sudah lakukan isi ulang kembali.
Ini sekarang kita lagi proses pendinginan.
Belum diketahui pasti.
Penyebab dari kebakaran asrama di pondok pesantren ini.
Pimpinan pondok pesantren sudah melaporkan peristiwa ini ke pihak kepolisian untuk mengungkap penyebab kebakaran tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.